Hampir setahun pasca bencana tsunami, kawasan wisata Tanjung Lesung, Pandeglang, Banten terus berusaha bangkit.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah menggelar acara sport tourism atau wisata olahraga berupa lomba cross triathlon dan mountain bike cross country marathon 2019.
Dan informasi ini sekaligus menutup episode kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda pastinya di CNN Indonesia Sports.
Saya Mayfri Syari pamit undur diri. Selamat beristirahat dan salam sports.
Panorama pantai dan kondisi alam di kawasan wisata Tanjung Lesung, Pandeglang, Banten menjadi daya tarik cross triathlon dan mountain bike cross country marathon 2019.
Dua perlombaan olahraga yang rutin diadakan sejak 2017 itu merupakan bagian dari Festival Tanjung Lesung 2019.
Salah satu tujuan diadakannya acara olahraga ini adalah menarik atlet.
Dan penghobi olahraga untuk datang dan berwisata ke kawasan Tanjung Lesung.
Pantainya kan bagus, bersih, tempatnya tenang.
Seperti itu memang salah satu kelemahannya jauh ya, tapi ya memang oke tempatnya masih layaklah dinikmati.
Bagus, bagus, bagus banget.
Ternyata keren banget. Terus swim course-nya itu amazingly keren banget.
Dia pantainya tenang. Aku suka banget perkampungannya keren.
Mungkin masyarakat masih takut untuk datang ke sini.
Ya mungkin harus dipupuk lah rasa takut itu supaya dihilangkan lagi bahwa kita tuh nggak ada lagi ada tsunami.
Salah satu imbasnya, jumlah peserta cross triathlon dan MTB cross country marathon kali ini menurun dibanding tahun lalu.
Tahun ini total hanya sekitar
Acara ini sebenarnya adalah memperkenalkan.
Kecantikan landscape Tanjung Lesung.
Begitu ya, sebagai.
Itu dari 10 Bali baru yang diprogramkan pemerintah dan.
Tempat ini Tanjung Lesung adalah kawasan ekonomi khusus pariwisata.
Salah satu yang menarik buat tempat ini karena landscape-nya begitu cantik, maka kita mempersiapkan event dua event ini.
Untuk bisa dinikmati oleh.
Sebagai usaha menarik minat peserta, tahun depan panitia berencana menambah seri lomba dan kategori pertandingan.
Selain itu, keikutsertaan atlet dari dalam dan luar negeri pada acara olahraga ini.
Diharapkan dapat memberi pengaruh positif pada perkembangan olahraga di Indonesia.
Potensi wisata kawasan Tanjung Lesung tentunya masih perlu untuk dimaksimalkan.
Apalagi setelah tahun lalu sempat terkena bencana tsunami.
Dan agenda tahunan Festival Tanjung Lesung yang diisi oleh dua event olahraga, triathlon dan MTB Cross Country Marathon.
Mestinya bisa menjadi pilihan bagi para atlet dan para penghobi untuk bisa berwisata sambil berolahraga.
Erlangga Wisnuaji, Robin Kitt, Tanjung Lesung.